Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto dan Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Meluncurkan program vaksinasi Merdeka Candi yang digelar Polda Jawa Tengah.
Dalam upaya mengejar kekebalan komunal atau herd immunity.
Pada Kamis bertempat di Gor Jatidiri Kota Semarang.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo dan Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto.
Melihat langsung vaksinasi massal yang digelar Polda Jawa Tengah.
Bersama Kodam 4 Diponegoro.
Pada kegiatan bertajuk Vaksinasi Merdeka Candi ini,
Ditargetkan penyuntikan vaksin sebanyak 150 ribu dosis per hari.
Di 35 kabupaten kota di Jawa Tengah.
Dan hingga tanggal 17 Agustus ditargetkan sudah tercapainya 1,3 juta dosis vaksin.
Sebagai upaya menciptakan herd community atau kekebalan komunal.
Kalau memang targetnya betul-betul bisa terpenuhi.
Ribu tadi bisa tercapai, kemudian besok bisa tercapai.
Maka vaksinnya akan kita upayakan untuk bisa ditambah.
Yang penting target tersebut terpenuhi.
Positivity rate yang ditargetkan adalah 5%.
Oleh sebab itu, upaya untuk mendapatkan positivity rate.
Kita juga sudah melaksanakan 3T.
Yaitu melaksanakan testing dan tracing.
Yang saat ini sudah dilaksanakan dan diharapkan.
Rasio 1:15 bisa tercapai.
Sebelumnya di Sumedang juga dilakukan serbuan vaksin oleh
TNI Angkatan Laut, AU, dan Angkatan Darat.
Yang bekerja sama dengan pemerintah setempat.
Dalam percepatan penanggulangan dan pencegahan penyebaran COVID-19.
Pasalnya, vaksinasi di Kabupaten Sumedang.
Setidaknya 2.000 lebih vaksinasi ditargetkan.
Dalam kegiatan serbuan vaksin.
Yang dilaksanakan di Gor Cimalelea, Sumedang, Jawa Barat.
Pada 2 Agustus lalu.
Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono.
Mengungkapkan pihaknya biasanya melakukan vaksinasi.
Di wilayah pesisir dan para nelayan.
Tetapi untuk membantu program pemerintah.
Pihaknya juga menyasar kabupaten kota yang minim vaksinasi.
Sehingga target seluruh warga dapat divaksinasi.
Sumedang ini laju vaksinasinya baru mencapai 17%, sehingga kita arahkan vaksinasi, serbuan vaksinasi di sini. Ya, kalau TNI AL selama ini kita melaksanakan di daerah-daerah terpencil, masyarakat perikanan, kemudian pelabuhan-pelabuhan, karena di sana sudah hampir kita dapat selesaikan. Nah, kita menyasar ke daerah-daerah yang sesuai data tadi.
Laju vaksinasinya masih minim.